Duka mendalam belum hilang.
Usut tuntas peristiwa yang menewaskan ratusan suporter menjadi hashtag.
Yang membanjiri kolom sosial media.
Tidak ada yang menginginkan satu nyawa pun melayang karena bola.
Namun, sejarah rivalitas antara Arema dan Persebaya melekat.
Seakan menjadi entitas dua supporter terbesar di Jawa Timur ini.
Bagi Aremania, ini adalah harga mahal sebuah perdamaian.
Karena apa? Kita belum tahu ya.
Bahwasanya apakah kita mewariskan permusuhan untuk anak cucu kita?
Ataukah dari kejadian ini bisa membawa suatu hal kebaikan yang sangat luar biasa.
Untuk sepak bola Indonesia, perbaikan sebuah institusi.
Atau SOP dari penyelenggaraan event-event atau apa pun lah.
Sebagai salah satu ketua Korwil Aremania,
Handoko berharap seluruh Korwil dapat bersatu.
Menyuarakan hal yang sama, usut tuntas seadil-adilnya dan legowo.
Bagi Handoko, jamu pahit perdamaian itu harus ditelan.
Jika memang hasilnya adalah kebaikan.
Selain persatuan antara Aremania,
Persatuan seluruh supporter di Indonesia.
Dan dukungan banyak pihak.
Sangat penting bagi pengusutan kasus ini secara tuntas.
Ia tak ingin hanya karena ego, ratusan nyawa melayang sia-sia.
Memang Aremania itu butuh bantuan supporter lain dan masyarakat luas.
Karena ini bukan masalah Malang, bukan masalah Malang Raya.
Ketika Gubernur Bu Khofifah ngomong bahwasanya ini adalah Jatim berduka.
Pak Jokowi bilang ini adalah tragedi juga yang seharusnya.
Mata dunia, semua yang
7 di Malang harus bersatu. Ditambah lagi.
Dengan tiga kepala.
Daerah di Malang Raya, Kota Malang, Kabupaten Malang.
Dan Kota Batu. Sedekat yang saya tahu.

Belum mereka berkumpul untuk menyatukan.
sebuah rumusan, ini gimana?
Tentang masyarakat saya.
Nyaris senada, usut tuntas hingga akarnya, itu juga menjadi suara yang diteriakkan oleh pendukung Persebaya yang akrab disapa Bonek.
Kawal dan usut tuntas tragedi ini, siapa pun itu, biar terbuka tanpa kecuali mulai dari atas sampai bawah.
Mulai dari pucuk pimpinan sampai ke akar rumput, siapa pun yang terlibat, siapa pun yang ngasih komando, tidak peduli itu siapa, harus ditindak tegas.
Tanpa kecuali federasinya. Federasi ini kan kayak negara dalam negara. Mereka tidak bisa disentuh karena bernaung di statutanya FIFA.
Yang bisa disentuh kan selama ini hanya operator liganya.
Harapan kami para supporter, potong satu generasi federasi.
Pada almarhum, almarhumah saudara kita yang di Malang yang menjadi korban tragedi Malang.
Bicara tentang perdamaian, bagi Husein yang utama adalah kesadaran untuk menyadari bahwa ini tragedi kemanusiaan yang sepatutnya mengetuk hati semua manusia.
Sehingga siapa pun harusnya mampu berdamai dengan diri mereka sendiri dan selanjutnya akan berdamai secara utuh, bersatu menyeluruh.

Korban ini martel perdamaian atau martel menjadi sepak bola baik.
Ada hikmahnya di sebalik musibah itu.
Saya harap ke depan semua supporter Indonesia itu bersatu kayak membela timnas.
Rivalitas hanya 90 menit.
Setelahnya kita satu tanah air, kita satu bangsa, bendera kita masih sama, merah putih. Salam satu jiwa. Salam satu nyali. Baik Aremania ataupun Bonek berkomitmen menghormati.
Tetap dikawal dan berharap tim pencari.